Selain Prabowo juga terlihat hadir Dewan Pengarah Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Amin Rais.
Wakil Ketua Umum Partai Berkarya Titiek Soeharto, politisi Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean,
Serta Adiaksa Dault.
Selama acara berlangsung, Prabowo sama sekali tidak memberikan pidato.
Bahkan meminta dukungan dari massa.
Menurutnya ada peraturan yang membuatnya tak dapat berkampanye.
Acara Jalan Sehat Relawan Rumah Juang ini juga dimeriahkan oleh pasukan marching band Cakra Garuda Yaksa.
Yang mengiringi ribuan relawan berjalan dari Irti Monas menuju lapangan Banteng.